Aliansi orang tua korban vaksin palsu mengadakan aksi damai di depan Rumah Sakit Harapan Bunda, Jakarta.
Aksi ini mereka lakukan karena pihak rumah sakit tak kunjung memberikan kejelasan nasib korban vaksin palsu.
Aksi damai ini dilakukan puluhan orang tua korban vaksin palsu bersama lembaga Kontras Sabtu siang pukul 13.
Pengamanan terlihat cukup ketat, lebih dari 100 aparat kepolisian gabungan Polsek dan Polda Jakarta Timur dikerahkan untuk menjaga Rumah Sakit Harapan Bunda.
Orang tua korban vaksin palsu menuntut pertanggungjawaban dan keseriusan Rumah Sakit Harapan Bunda.
Kami menghargai niat daripada Kemenkes akan melakukan vaksin ulang.
Tapi Bapak Ibu bisa melihat ke lapangan. Pihak puskesmas menolak memberikan vaksin kalau tidak ada surat pengantar dari Rumah Sakit Harapan Bunda.
Itu menjadi kendala bagi kami juga.